Janji sama lu suatu hari nanti.
Gue akan ceritain semua masalah gue.
Lengkap dari A sampai Z.
Suatu hari nanti.
Suatu hari nantinya lu mah lama udah kayak dongeng.
Tapi kalau memang ini masalah Neng Reva.
Gue kasih tahu ya sama lu.
Cinta itu gak pernah berjalan semulus sesuai keinginan kita.
Anak papa Mimi dulu.
Yan, Yan, Yan, Yan.
Ngapain sih digodain, kesian.
Orang lagi istirahat juga.
Biarin aja dia tidur.
Ini kan jam bengkel emang udah tutup.
Lagian dia tidur di sini.
Kan di atas ada kasur udah kita beli mahal-mahal.
Kenapa nggak di atas?
Ngorok lagi, berisik.
Ini orang suka lucu nih.
Lu tuh ngatain bedul sama Dodot kalau ngorok berisik.
Lu sadar gak sih?
Lu pun kalau tidur sama kayak mereka.
Bahkan lebih parah.
Suara ngorok mereka ini gak seberapa.
Lu kayak traktor suara lu, sumpah.
Nuduh suara ngorok gue kayak traktor lo.
Salah besar itu.
Suara ngorok gue itu pasti merdu.
Sama kayak penyanyi kalau lagi nyanyi di konser.
Jam segini masih ngoprak-ngaprik motor.
Gak tahu ya.
Gue mau ngecek mesinnya aja.
Maksudnya masih bagus atau enggak.
Sambil ya lu tau lah.
Gue pengen banget ganti motor yang baru yang cc-nya lebih gede.
Ya, kalau untuk motor baru sih itu urusan lo ya. Tapi.
Gue temenin sekarang.
Ya nggak sekarang juga.
Ini aja belum beres.
Kesian Tuan Putri.
Jadi seharian aja di kamar dia.
Jangan-jangan Boy yang nelpon.
Kayaknya gue flu deh.
Ya ampun, pantesan aja tadi lo gak masuk di kelasnya Pak Rizal.
Gue telepon juga gak diangkat.
Iya, tapi tadi gue gak datang.
Bukan gara-gara gue sakit.
Terus karena apa dong?
Gara-gara gue telat, Ray.
Jadi tadi itu sebenarnya gue masih baik-baik aja.
Nah, terus si Boy itu ngajakin gue buat tanda tangan kontrak ke kantor PH.
Pulang dari situ tiba-tiba hujan dan gue kehujanan.
Jadi kita neduh dulu.
Untungnya tadi ketemu sama Putra.
Habis itu gue OTW ke kampus sama Putra.
Tapi tiba-tiba pas gue cek jam, gue udah telat.
Akhirnya gue pulang deh.
Abis itu nyampe rumah gue langsung ketiduran.
Makanya gue gak cek HP dan gue gak tau lo nelfon dari tadi.
Iklan Koyo dua sejoli.
Jadi produsernya itu ngeliat gue sama Boy pas foto kalender kemarin.
Waduh, asik tuh bisa ketemu sama Boy terus.
Ih, Raya, kok lo jadi ngomong kayak gitu sih?
Gue tuh bukannya seneng tau gak sih dapat kerjaan sama dia.
Gue malah kesel.
Aduh, mana gue sekarang jadi lemes banget.
Gue bersin-bersin mulu dari tadi.
Yaudah, lo cepet sembuh ya, Pak.
Nanti gue fotoin catatan gue biar lo bisa belajar.
Iya, thank you banget ya, Ray.
Yaudah sekarang lo istirahat, Gi.
Ini udah pasti Neng Reva lagi lu.
Lu mikirin dia lagi.
Selalu sangkut pautnya ke sana.
Gak ada urusan sama Reva.
Ini nih yang gua gak suka dari lo nih.
Lu tuh gak pernah bisa terbuka sama sahabat lu sendiri.
Gue tuh kenal sama lu gak setahun dua tahun, Boy.
Gue tahu banget.
Muka lu lagi seneng, susah, sedih aja gua tahu.
Jelas banget nih kelihatan nih.
Semenjak lu tahu kalau Reva itu adiknya Dean.
Muka lo tuh berubah banget.
Gak ceria, galau, gak enak lah pokoknya.
Kalau lu bukan cerita ke kita-kita, terus lu mau cerita ke siapa?
Lu mau pendem rasa itu semuanya di sini sendirian?
Gue akan ceritain semua masalah gue.
Dari A sampai Z.
Suatu hari nanti.
Suatu hari nantinya lu mah lama udah kayak dongeng.
Tapi kalau memang ini masalah Neng Reva.
Gua kasih tahu ya sama lu.
Cinta itu gak pernah berjalan semulus sesuai keinginan kita.
Ya sama lah kayak gua sama Tata.
Gue gak nyangka aja kalau setelah gue mulai sayang ternyata.
Gue tahu kok kondisi itu.
Gary udah cerita sama gue.
Gary sebenernya gak enak Yan sama lo.
Dia juga ngerasa bersalah.
Terus Gary sih janji mau minta maaf langsung ke lo.
Tadi gue udah ketemu, dia udah minta maaf dan dia udah jelasin semuanya juga ke gue.
Tapi buat gue sih gak masalah ya.
Secara gua kan ganteng.
Banyak cewek di luar sana yang ngantri untuk dapetin hati gue, ya kan?
Kikan mau sama gue.
Iya kali aja dia mau sama gua.
Pertama, lu yakin siap untuk bersaing sama anak warrior yang lain?
Dan ingat ya, gue udah anggap Kikan seperti adik gue sendiri.
Gak boleh ada yang deketin dia termasuk lo ataupun anak warrior yang lainnya.
Mau deketin Kikan, lapor sama gue, ngomong sama gue.
ya kalo gue gak izinin gak boleh lah
Kalau kita ngomongin soal patah hati, emangnya lo gak pernah ngerasain patah hati?
Ya, gue pernah patah hati.
Tapi nggak separah lu.
Gue lebih sering bikin cewek-cewek di luar sana patah hati.
Itu namanya ganteng doang, tapi jomblo.
Buat apa lo ganteng, gak ada manfaatnya namanya lo.
Kak Deyan ngupingin aku ya, gak asik banget deh.
Dari tadi kakak dengar kamu bersin-bersin terus.
Kamu itu udah bolos kuliah, sakit juga.
Ini semua gara-gara Boy kan?
Iya, kakak kenapa sih kok jadi malah nyalahin dia?

Ini semua tuh gara-gara tadi.
Hujan, Kak, makanya aku jadi telat.
Kalau nggak hujan juga aku nggak bakal telat.
Ini yang bikin kakak gak suka kamu deket-deket sama Boy.
Boy itu bawa pengaruh buruk buat kamu.
Ih, kakak kenapa jadi ngomong kayak gitu sih?
Kan aku tadi udah jelasin sama kakak ini semua gara-gara hujan.
Dan tadi itu aku ada urusan tanda tangan kontrak sama Boy.
Kalau bukan karena itu juga aku gak bakal pergi sama dia kok.
Gimana dia?
Dia nggak tahu kalau aku bolos.
Justru dia taunya aku tadi berangkat sama Putra ke kampus.
Lagian ya aku kan udah bilang tadi ini semua gara-gara aku kok.

siapa yang ngebelain boy sih kak

ya makasih ya
dulu dia gimana

tidak nterjina rabo ya
barangkali tidak terakhir
terima kasih marc